Subang Larang juga tidak boleh menjadi permaisuri lagi. Aku harus segera menyingkirkan Subang Larang. Ya, aku harus segera menyingkirkannya. Rai, Rai, Rai, apa
Kamu lakukan, adikku? Wah, ayo kita harus mengejar dia. Ayo, Wak, cepat. Ibunda. Berhenti! Subanglarang, Permaisuri Pajajaran, besar sekali nyali.
Kau berani mengejar? Apa kamu sudah bosan hidup?
Dan kamu ingin segera mati.
Karena wajahmu yang buruk rupa itu.
Jangan pernah kamu menghina ibundaku.
Rupanya putrimu juga ingin ikut mati.
Karena membela ibundanya yang cukup.
Ibundaku saat ini sedang diuji karena wajahnya seperti itu.
Tapi bundaku memiliki hati yang mulia.
Sedangkan kamu memang memiliki paras yang cantik.
Namun hatimu busuk.
Kurang ajar, berani sekali kau menghina.
Jangan ganggu putriku. Lawanmu adalah aku.
Sudahlah, Ibunda. Biarkan aku menghadapinya.
Tahan, biar Bunda yang menghadapinya. Kau kejar yang lain.
Aku akan mengejar jurus.
Mereka tidak akan dapat mengejar.
Mereka tidak akan menyadari bahwa aku ada di sini.
Berkat dinding ilusi yang aku buat.
Astagfirullahaladzim. Tapi aku harus segera pergi sebelum keampuhan dinding.
Sudah, lebih baik kamu menyerah saja.
Tidak sudi aku menyerah kepada gadis kecil sepertimu.
Baiklah, terimalah kekalahan.
Sekarwangi. Aku baru sadar ternyata dia.
Kidal. Sedari tadi dia banyak menyerangku dengan tangan kiri.
Aku akan memanfaatkan kelemahan ini.
Sekarwangi, menyerahlah. Aku sudah tahu pergerakanmu. Menyerahlah.
Sial, sepertinya Ratu Buruk Rupa ini mengetahui kelemahanku.
Menyerah kata.
Tidak, aku tidak akan menyerah sampai dendamku terbalaskan atas kematian putraku.
Aku mengerti dendammu, tapi itu semua tidak akan membuat hidupmu tenang.
Ikhlaskanlah, maafkanlah Sekarwangi.
Demi Mahesa, aku rela menjadi iblis di dunia.
Demi membalaskan dendam, aku akan membunuh Arya Kemuning dan siapa pun yang membelanya.
Termasuk kau, Subang.
Bismillahirrahmanirrahim.

Aku
Sebaiknya kita beristirahat dulu.
Sekaligus menunaikan ibadah sholat maghrib.
Di bawah cahaya bulan.
Kesaktian 10 pusaka yang ada di dalam tubuhku.
Akan menjadi sempurna.
Dan aku akan menjadi lebih sakti.
Untuk kita sholat berjamaah.
Benar, Syekh Guru.
Di sini ada sungai.
Untuk kita mengambil wudhu.
bersiap siaplah untuk sembah
Aku
dan juga rai surakarta
Bersiap-siap.
baik ust ibrahim
ayah kita melarung
blah blah blah
ah itu namanya kesini
bunga puykel dawah